Sendirian. Sorry, sorry dah.
Gua ngaku salah. Tapi biasalah bujangan.
Ada yang bangunin. Siap berangkat kita nih.

Ada duitnya kagak di dompet? Itu yang penting, dah. Lagian kalau gue perhatiin dari kemarin ya, sama sekarang lu kayaknya belain dokter Panji terus. Lu suka sama dia? Suka kan? Ah, nggak bisa jawab. Masih suka sama dia ya? Gue tahu. Apaan sih, udahlah, itu bukan urusan kamu juga. Lagian gak ada gunanya aku suka sama dia. Dia tuh cinta banget sama almarhumah tunangannya dia. Dan aku yakin dia nggak mungkin bisa cinta sama orang
Kayak dia cinta sama almarhumah tunangannya dia itu. Kok aku jadi cerita sama kamu sih?
Udahlah, mendingan sekarang kita narik, kita harus kejar setoran.
Melayu, Melayu, Melayu.
Bapak, Ibu yang mau ke Melayu, ayo naik, naik, naik.
Nih, aku udah bawain sarapan buat kamu.
Dari tadi aku nungguin kamu buat sarapan bareng, tapi kamu nggak datang-datang.
Jadi aku bawa ke sini aja.
Seharusnya kamu nggak usah repot-repot bikinin aku sarapan.
Karena aku juga bisa kok ngambil sendiri.
Ini kan udah kewajiban aku sebagai istri kamu.
Kamu kenapa sih?
Masih dingin aja sama aku.
Indira dengar ya. Kamu tahu kan kalau aku itu terpaksa untuk menikahi kamu.
Jadi jangan pernah sekali-sekali kamu berharap aku akan menjadi suami yang baik seperti yang kamu inginkan.
Tapi apa kamu nggak bisa baik dikit gitu sama aku, Za?
Kan juga mau diperhatiin sama kamu.
Ya udah gini aja.
Karena kita udah terlanjur nikah.
Kita bikin perjanjian aja.
Perjanjian apa lagi sih?
Udah deh, Ra, kamu tuh gak usah aneh-aneh.
Ini buat kebaikan kita berdua, Za.
Kalau dalam 3 bulan, aku nggak bisa buat kamu jatuh cinta sama aku.
Gak ada salahnya aku terima perjanjian ini.
Aku emang udah gak mencintai dia.
Jadi dalam waktu 3 bulan pun aku nggak mungkin bisa jatuh cinta lagi sama dia.
Dan jangan pernah sekali-sekali kamu berkilah atau mencari alasan untuk berpisah dari aku.
Karena bagaimanapun juga aku nggak mungkin jatuh cinta sama kamu lagi.
Jangan khawatir, Za.
Aku akan pegang janji aku.
Dan kamu jangan pede dulu.
Dalam 3 bulan.
Kamu pasti akan jatuh cinta sama aku.
Ini ruangan kamu.
Saya ucapkan selamat datang dan selamat bergabung di perusahaan kami.
Semoga kamu bisa menjalankan tugas kamu dengan baik.
Terima kasih, Pak Farid.
Saya akan berusaha sebaik mungkin.
dan saya juga akan berusaha tidak mengecewakan pak farid

Oke.
oh adores tidak kenal

Mana jalanan sepi begini lagi.
Mana ada taksi di sini?
Baterai habis lagi.
Bis ini kan juga melintas di depan kantorku.
Gak ada salahnya sekali-sekali aku naik bis.
Daripada aku telat ketemu klien.

melayu melayu selamat pak
Kalau tahu kamu keneknya di sini.
Saya nggak akan naik bis ini.
Saya tuh malas deket-deket sama kamu.
Apalagi kamu selalu buat jahat sama Tania.
Pak, berhenti, Pak.
Pak, berhenti, Pak.
Nggak bisa berhenti, Pak, di sini.
Nggak lihat kau.
Ada rambu nggak boleh berhenti.
Tapi saya mau berhenti, Pak.
Saya mau turun.
Di halte kalau mau turun.
Kalau ada bis yang lewat di sini,
Nah, untuk menjaga-jaga siapa tahu ada perlawanan.
Kalian pegang ini.
Siapa yang melawan sikat. Siap, Bos. Siap. Target.
Kita sudah datang. Kalian siap.
Siap semuanya. Melayu, Melayu, Melayu. Bapak Melayu, Pak. Mau ke Melayu, Pak. Melayu, Melayu, silakan, Pak. Ya. Yuk tarik, Bang, tarik. Melayu, Melayu. Melayu, Melayu.
Pak Anas. Diam kamu.
Kamu jangan banyak ngomong. Diam.
Cepat.
Mana, mana, Pak? Tas kamu.
Serahin. Serahin sini. Lepas.
Kamu orang yang
Lepasin! Panas.
kamu orang yang memperlakukan mengarahkan

jangan lupa like share dan subscribe